Kubah sebuah masjid di Jalan Barukang 2, Kota Makassar, Sulawesi Selatan tiba-tiba roboh saat para jemaah tengah mendengar ceramah sebelum sholat tarawih pada hari Minggu malam tadi.
Akibat peristiwa tersebut, sebanyak 12 orang jemaah menderita luka dan harus dilarikan ke sejumlah rumah sakit.
Kubah Masjid Ittifaqul Jamaah di Jalan Barukang 2, Kota Makassar roboh pada Minggu malam.
Peristiwa ini terjadi saat jemaah tengah mendengarkan ceramah sebelum sholat taraweh.
Akibat peristiwa ini, 12 orang terluka dan langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Pihak kepolisian telah memberi garis polisi di sekitar reruntuhan dan masjid untuk sementara tak dapat digunakan untuk kegiatan ibadah.
Dugaan sementara kubah roboh diakibatkan faktor bangunan yang sudah berumur tua.
Sementara itu, perawatan para korban yang mengalami luka akan ditanggung oleh pemerintah Kota Makassar.
Sholat Isya, sementara ceramah orang kejadian. Terus itu Pak, memang ada tanda-tanda atau Kalau tanda-tanda tidak ada. Ini mungkin faktor musibah karena kan lagian juga bangunan sudah tua.